Yang pagi-pagi udah pengen ketemu Yayang.
Belum Yayang kok.
Oh, masih jauh.
Sambil nunggu beli es dawet dulu dong.
Kayaknya mah enggak.
Nggak modal banget sih. Be.
Mau ke mana lu?
Es John Semungut bikin segar bugar.
Es dawetnya enak.
Kalian tuh ya.
Berdua jualan ugal-ugalan.
Dia duluan, cuy.
Ngajak ngetrek.
Apa lu ngadu?
Tukang cincau sarap.
Aku benci kamu.
Kok sepi aja?
Eh, Min, mau ke mana lu?
Mau ke rumah Neng Rika, terus ke rumah Teh Ani.
Udah ngomong Tisna belum?
Ya terserah lu.
biasa aja meren
biasa aja meren
biasa aja meren
Biasa.
Aja meren.
biasa aja meren
biasa aja meren
biasa aja meren
biasa aja meren
biasa aja meren
biasa aja meren
biasa aja meren
Gue bingung, Jak, mau kerja apaan?
Mau usaha kudu pakai modal.
Itu dia. Gue gak enak takut ngerepotin.
Tati ada perlu penting.
Iya, abang lagi ngojek nih nganterin Dedi mau ke rumah babenya.
Ya udah Jak, gue turun sini aja.
Ada apaan sih?
Tati gak suka abang deket-deket sama abangnya Jamila.
Orang abang ojek kalau jauh-jauhan mana enak, ribet.
Gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa ngapain manggil dah.
Lu harus waspada, Tis.
Barusan gue ketemu Amin mau ke rumahnya Rika.
Lu rela mantan lu diembat sama temen sendiri?
Ntar lu bakalan dibanding-bandingin sama si Amin.
Kakak Amin itu lebih baik daripada kakak Tisna.
Kakak Amin lebih rapi dari kakak Tisna.
Kakak Amin lebih lucu daripada kakak Tisna.
Pagi-pagi udah pengen ketemu Yayang.
Belum Yayang kok, masih jauh.
Oh, masih jauh.
Sambil nunggu beli es dawet dulu dong.
Kayaknya mah enggak.
Nggak modal banget sih.
Eh, Tajudin mau ke mana?
eh kenapa raja
Ya udah be, ngobrol.
Aja, ya. Iya. Dah.
Itu dia, Be. Makanya Ndin kemari.
Neng Rika jual charger HP kayak saya enggak?
Oh, ada, Kakak.
Kakak Amin mau beli?
Enggak, cuma nanya aja, jaga-jaga charger HP saya rusak atau hilang.
Pur, kamu jangan manas manasin saya tuh.
Gue ngomong kenyataan apa adanya.
Kalau lu nggak percaya udah.
Cuy, aku ada kabar penting buat kamu, cuy.
Kabar penting apa?
Aku tadi lihat si Amin di rumahnya Rika.
Mau ke warung pemumun.
Palingan penasaran, terus mau ngecek sendiri.
Kasian ya Tisna.
Cuy, bantuin naikin gerobak yuk.
Aku kasih es dawet satu.
Den, yang namanya usaha mah pasti butuh modal.
Lu jual aja satu kontrakan gua.
Ndin kagak enak, Be.
Iya sih, emang itu kontrakan Babe.
Tapi kan kalau dijual buat Endin doang.
Nggak enak mah adek-adek.
Jadi mau lo bagaimana?
Itu dia, Be.
Ndin nggak tahu.
Ini kakak chargerannya.
Kebetulan tinggal satu lagi.
Kakak Amin mau beli.